Dan berikut ini kami tampilkan pantauan udara pencarian jatuhnya pesawat Lion Air JT610 di perairan Tanjung Karawang, Jawa Barat.
Ya, bisa kita saksikan ini adalah gambar pantauan udara terhadap pencarian pesawat JT 6.
Dan yang jatuh di perairan sekitar Tanjung Karawang, Jawa Barat.
Dan ada kapal yang sudah mendekat di mana banyak sekali serpihan-serpihan di atasnya.
Dan sejauh ini serpihan-serpihan yang ditemukan adalah serpihan-serpihan kecil seperti barang-barang milik sejumlah penumpang.
Seperti KTP, kemudian tas, dan sebagainya.
Dan juga serpihan-serpihan pesawat dalam bentuk yang lebih kecil lagi.
Dan sejumlah kapal baik itu milik dari Basarnas dan juga milik TNI juga sudah mulai merapat untuk melakukan pencarian.
Dan berdasarkan informasi yang disampaikan oleh saksi mata tadi,
Yaitu Mas Catur.
Mengatakan bahwa sejauh ini tim SAR sudah melakukan upaya penyelaman.
Dan namun hasilnya masih belum diketahui apa yang didapatkan dari upaya penyelaman yang dilakukan oleh tim SAR.
Dan seperti diketahui bahwa kedalaman jatuhnya pesawat Lion Air JT610 ini berada di kedalaman 30 sampai dengan 35 meter.
Dan dari kawasan daratan sendiri untuk mencapai lokasi ini membutuhkan waktu sekitar 2 sampai dengan

Cuaca di sekitar lokasi terpantau baik dengan tinggi gelombang yang masih bisa dikatakan cukup normal.
Dan pihak keluarga juga seperti yang disampaikan oleh direktur dari Lion Air sendiri, Edward Sirait.
Mengatakan bahwa pihak keluarga sudah mulai mendatangi sejumlah posko.
Dan nantinya posko sendiri akan lebih dipusatkan untuk berada di sekitar kawasan Halim Perdana Kusuma, Jakarta.